Nasib ke-75 pegawai KPK yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan KPK.
Akhirnya diumumkan oleh pimpinan KPK.
Setelah melakukan rapat koordinasi dengan Menpan RB, Menkumham, dan BKN.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata.
Mengumumkan dari 75 pegawai tersebut.
Orang masih dimungkinkan untuk dibina sebelum diangkat menjadi ASN.
Sedangkan 51 pegawai tidak dimungkinkan untuk dilakukan pembinaan.
Pegawai dari 75 tadi.
Yang masih dimungkinkan untuk dilakukan pembinaan.
Sebelum diangkat menjadi ASN.
Sedang 51 orang.
Ini kembali lagi dari asesor itu sudah.
Warnanya dia bilang udah merah.
Dan ya tidak memungkinkan.
Untuk dilakukan pembinaan.